Rentetan aksi 2019 ganti presiden di beberapa daerah menuai penolakan dari sejumlah pihak.
Gerindra menilai aksi penolakan dan penghadangan itu sebagai bentuk premanisme.
Penolakan aksi 2019 ganti presiden terjadi di beberapa daerah.
Di Surabaya, deklarasi tagar 2019 ganti presiden berakhir ricuh.
Aksi ini adalah buntut dari rencana kelompok 2019 ganti presiden.
Yang ingin mendeklarasikan gerakannya di Surabaya tetapi ditolak oleh kelompok yang lain.
Rencana menggunakan Tugu Pahlawan sebagai lokasi awal demo juga tidak diperbolehkan oleh kepolisian. Ya, masing-masing menahan diri, ya, sepakat sama ajakan Pak.
Untuk Surabaya aman. Sementara itu di Pekanbaru Riau, aksi penghadangan juga berlangsung ricuh.
Saat Neno Warisman serta rombongan tiba dari Jakarta dan mendarat di Bandara Sultan Syarif Kasim II, Pekanbaru Riau.
Massa memblokade jalan keluar masuk bandara.
Dengan membakar ban di tengah jalan.
Keberatan dengan penghadangan-penghadangan seperti ini yang dilakukan ini. Saya minta pihak kepolisian membuka.
Blokir jalan itu. Apa susahnya dengan masa yang 30-an orang untuk membubarkan aksi itu? Apa susahnya, apa sulitnya? Nggak ada yang sulit. Kalau nggak bubar juga apa keinginan kita, Bapak? Kita akan tetap bertahan.
Terkait penghadangan kepada Neno Warisman, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra.
Andre Rosiade kepada detik.com menilai aksi tersebut adalah aksi-aksi premanisme.
Lebih lanjut, Andre menyamakan peristiwa ini seperti yang terjadi pada zaman Orde Baru.
Batalnya acara karena desakan massa bukan kali ini saja terjadi.
September tahun lalu, YLBHI pernah membatalkan acara.
Bertajuk Asik Asik Aksi.
Kala itu, massa yang kontra menuding acara tersebut merupakan diskusi soal kebangkitan PKI.
Kedatangan Neno Warisman dan sejumlah relawan atau aktivis 2019 ganti presiden ke berbagai daerah menuai pro dan kontra.
Penolakan datang dari sejumlah elemen masyarakat di berbagai kota hingga pihak kepolisian melarang dan membubarkan aksi deklarasi dengan alasan keamanan.
Bagaimana sebenarnya masing-masing pihak melihat aksi penolakan ini dan benarkah aksi penolakan seperti ini
Dapat dikatakan sebuah praktik untuk mencederai demokrasi. Kita akan
bagaimana sebenarnya masing masing pihak melihat aksi penolakan ini dan benarkah aksi penolakan ini dapat dikatakan sebagai penolakan
Ada Mas Nyarwi Ahmad, PhD, Direktur Presidential Studies di Code UGM.
Selamat malam, Mas Nyarwi.
Selamat malam, Mas Reinhardt. Kabar baik. Kabar baik.
Dan kita malam hari ini membahas dari apa yang terjadi hari ini ya.
Bang Andre, Mbak Irma dan juga Mas Nyarwi, dan juga mungkin hari-hari kemarin mengenai sejumlah penolakan.
Pro dan kontra dari deklarasi 2019 ganti presiden.
Apa yang Bang Andre lihat dari sejumlah penolakan ini?
Dan ini tampaknya terus apa namanya, menuai.
Ya, tentu kita semua prihatin ya.
Karena kita kan berharap bahwa pemilu 2019 ini akan menjadi pemilu yang riang dan gembira.
Pemilu damai, jujur, adil, bermartabat.
Nah, dan kita sudah mendengar bahwa Bawaslu dan KPU juga sudah menyampaikan.
Bahwa aksi 2019 ganti presiden ini bukanlah kampanye.
Berbeda dengan pendapat Kadiv Humas Mabes Polri yang menyatakan ini merupakan kampanye.
Sehingga ini menjadi perbedaan ya.
Pihak Polri menyatakan ini kampanye di luar waktunya.
Sehingga perlu ada penindakan.
Pihak masyarakat 2019 ganti presiden menyatakan ini adalah kebebasan berekspresi.
Sesuai dengan yang disampaikan oleh Bawaslu.
Sehingga itu menjadi dasar.
bahwa dilakukan rekomendasi ini tidak melanggar
Bahwa ini merupakan kebebasan ekspresi.
Kita lihat di mana mana teman teman Mbak Irma mendeklarasikan dukung Pak Jokowi di mana mana ya.
Di mana-mana itu tidak pernah dibubarkan, tidak pernah diganggu.
Saya rasa sama juga seharusnya dengan aksi 2019 ganti presiden ini.
Ini adalah kebebasan berekspresi.
Ya, konstitusi, sesuai dengan konstitusi.
Bukan upaya makar.
Tidak ingin menjatuhkan presiden dengan cara cara makar atau cara cara angkat senjata.
Saya rasa ini tidak ada masalah.
Diatur oleh Undang Undang Nomor 9 tahun 1998.
sesuai dengan undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima
Sehingga hal ini sebenarnya tidak perlu diributkan.
Bahwa kemudian ada sejumlah elemen masyarakat yang menolak.
ini bagaimana melihatnya
Permasalahannya di sini ada ketidakdewasaan.
Ketidakmampuan orang untuk menerima perbedaan pendapat.
Kalau 2019 ganti presiden bikin acara, kan silahkan saja.
Nanti yang tidak sepakat kan tinggal bikin acara lagi.
Kan setiap orang tentu ada yang pro, ada yang kontra.
Ada yang setuju Pak Jokowi, ada yang tidak setuju Pak Jokowi.
Bagaimana kita menikmati demokrasi ini, menghormati saling perbedaan.
Saya dengan Mbak Irma berbeda nih.
Saya pendukung Pak Prabowo, Bang Sandi, Mbak Irma pendukung.
Pak Jokowi dan Kiai Maruf.
Meskipun kita beda partai, beda pandangan, silaturahim tetap terjaga.
Mbak Irma bicara nanti saya bantah.
Jadi seharusnya tidak perlu ada aksi-aksi penolakan.
Jadi kalau Mbak Neno mau pergi ke Batam atau ke Pekanbaru, biarkan saja.
Tidak perlu harus dihadang di bandara berjam-jam.
Ini Anda menyebutkan premanisme ya kalau kita.
Iya, jadi yang saya sampaikan itu ada upaya premanisme untuk menghalangi acara ini.
Persekusi di Bandara Batam.
Bagaimana seorang Neno Warisman dan tim datang di Batam 8 jam ditahan di Bandara Batam.
Orang berdemonstrasi dalam bandara.
Contoh di Riau, di Pekanbaru.
Bagaimana Neno tertahan di mobil berjam-jam.
Ada hanya berapa puluh orang, 30 sampai 40 orang di luar bandara.
Polisinya ratusan, tapi tidak bisa ditertibkan yang nutup jalan itu.
Neno berjam-jam sampai orang yang demo itu sudah hilang.
Tetap pagar tidak dibuka, Mbak Neno dibawa ke pesawat untuk dipulangkan.
Itulah maksud saya.
Kita berharap hal-hal perbedaan pendapat harus dikelola betul oleh bangsa dan negara ini.
Jangan sampai cita-cita Pak Jokowi, cita-cita Pak Prabowo ingin pemilu yang aman, damai, riang gembira.
Festival adu gagasan terganggu dengan cara-cara premanisme yang menghalangi proses demokrasi.
Menghalangi proses kebebasan berekspresi.
Ini yang kita harapkan ke depan pihak kepolisian betul-betul bisa mengelola ini secara netral.
Berpihaklah kepada berbagai kelompok.
Silahkan polisi pro kepada Jokowi lanjutkan dua periode, juga pro juga ke Ganjar.
Saya ingin langsung ke Mbak Irma menanggapi itu bagaimana kalau kata Bang Andre ini apa ya, kita bisa lihat dari sisi ini sepertinya tindakan premanisme, persekusi dan lain sebagainya harusnya tidak perlu ada penolakan-penolakan.
Karena ini kan bagian dari kebebasan berpendapat begitu.
Yang bilang ini bagian dari kebebasan berpendapat siapa?
Begini, kita kan nggak boleh juga bicara bahwa kalau ke dalam benar, kalau keluar salah kan gitu ya.
Menurut saya kalau mau ganti presiden itu nanti 2019.
Yang harus dilakukan hari ini adalah bukan mengganti presiden, memilih presiden.
Kalau mengganti presiden itu ada ruangnya.
Itu menurut saya.
Prosedurnya harus seperti itu mau ganti presiden.
Kalau bicara ganti presiden loh ya.
Sekarang saya nggak ngerti, apa sih yang dimaksud dengan ganti presiden?
Menurut saya itu provokasi.
Bukan kalau datang dengan misalnya begini, datang ya, bukan dengan jelek-jelekin, bukan dengan kebencian, bukan dengan ujaran-ujaran kebencian.
Bagi saya pribadi nggak masalah.
Tapi kan yang dibicarakan itu memprovokasi rakyat.
Nah, saya menilainya begini.
Teman-teman ini seperti orang ketakutan kalah gitu ya.
Jadi datang ke satu tempat, ke kampung-kampung, ke desa-desa untuk memprovokasi.
Ini kepanikan yang luar biasa menurut saya.
Takut kalah ya.
Terus akhirnya ke mana-mana nih.
Nah, kalau saya sih ingin sampaikan.
Kan ada ruangnya untuk apa namanya, untuk kampanye nanti ada ruangnya.
Bawaslu juga sudah mengatakan bahwa ini provokasi, kata Bawaslu.
Walaupun Bawaslu tidak mengambil tindakan karena ini belum masa kampanye.
Tapi ini bukan bagian dari kampanye?
Maksudnya bukan bagian dari kampanye.
Bagian dari kampanye hitam menurut saya.
Oh, kampanye hitam atau negatif campaign maksudnya?
Negatif campaign. Kenapa?
Karena isinya ujaran kebencian.
Oke, sehingga itu yang Anda lihat.
Isinya banyak menjelek-jelekkan pemerintah.
Nah, saya ingin sampaikan satu hal begini.
Siapa pun yang mau jadi presiden, yang memerintah silahkan gitu ya.
Jangan hadap-hadapkan rakyat dengan rakyat.
Ini yang non muslim dihadapkan.
Kan yang muslim. Yang
Yang muslim sendiri dihadapkan juga dengan yang muslim.
Kalau yang nggak sependapat, Muslim sama Muslim nggak sependapat.
Ini kan nggak fair.
Ini yang harus didudukkan dulu soalnya.
Sebentar, ini banyak tadi ngomong ya.
Jadi harus fair juga.
Jadi saya ingin sampaikan satu hal gini.
Kalau dikatakan premanisme, yang premanisme itu siapa?
Polisi punya kewajiban menjadi pamong rakyat.
Kalau terjadi bentrokan, siapa yang mau tanggung jawab?
Ini kan sengaja mau dibentrokin.
Kalau bentrok kan nanti pasti pemerintah lagi yang disalahin.
Pemerintah loh yang pasti disalahin nanti kalau bentrok.
Nah, karena menjaga agar jangan sampai nanti pemerintah terus terusan dibully.
Maka kemudian polisi sebagai pamong rakyat tidak membolehkan ini berlangsung.
Udahlah, tunggu aja lah nanti waktu kampanye datang.
Kampanye tiba, silahkan kampanye.
Kita nggak usah bicara hoax, jangan bicara ujaran kebencian.
Maka untuk dapat bicara program.
kita harus bicara program
Ada data.
Data itu perlu angka-angka.
Jangan juga kemudian katanya ya menurut ini, menurut itu. Kalau.
Kalau waktu berkuasa percaya dengan BPS.
Tapi kalau sudah nggak berkuasa lagi, nggak percaya dengan BPS.
Dan angka-angka nggak fair juga kan.
Jadi ini menuai penolakan karena Mbak Irma lihat ini ada unsur provokasi di dalamnya.
Tidak semata-mata mengekspresikan pendapat.
Betul, ini ada unsur provokasinya.
Menurut saya gini, kalau kita bicara melindungi rakyat.
Kita bicara bahwa ada hak rakyat di situ untuk berekspresi.
Maka Neno boleh berekspresi, tapi hargai juga dong orang yang mau berekspresi menolak juga.
Kalau Neno Warisman mengatakan bahwa, atau Andre mengatakan bahwa.
Nggak perlu dong dihalang-halangi Nino berorasi seperti itu.
Ada juga dong hak rakyat lainnya untuk menolak.
Dan hargai juga penolakan mereka.
Kalau mau fair.
Ya dua-duanya nggak boleh.
Kan gitu harusnya.
yang ini nggak boleh jalan yang ini nggak boleh jalan
Nah, di kami pun di Jokowi Ma'ruf ini pun kita nggak pernah loh.
Apa namanya, bikin bikin tagar yang arahnya untuk memecah belah bangsa.
Saya pun, kami pun sebenarnya bisa saja.
Bikin tagar juga gitu.
Tapi kita nggak akan lakukan itu. Kenapa? Karena itu membodohi rakyat.
Contoh misalnya begini.
Jangan pilih presiden yang nggak punya ibu negara, misal.
Atau 2019 jangan pilih presiden yang pernah menculik, yang disinyalir ya.
Disinyalir pernah menculik mahasiswa, misalnya seperti itu.
Atau 2019 jangan pilih presiden yang temperamental, misalnya seperti itu.
Bisa kan kita lakukan itu juga dengan cara cara yang Nino lakukan.
Tapi kami nggak mau lakukan itu.
Karena kami ingin agar masyarakat ini dewasa.
Nggak usah marah-marah, Andre.
Iya, kita cerdaskan rakyat kita sama-sama.
Nggak perlu kita marah-marah.
Ya kan kita perlu mencerdaskan rakyat ini.
Siapa pun nanti pada kontestasi 2019 yang dipilih oleh rakyat.
Ya silahkan kita dukung.
Oke, kita dapat poinnya.
Oke, sebelum nanti ke Bang Andre menanggapi.
Ya, saya mungkin langsung ke Mas Nyarwi terlebih dahulu.
Mas Nyarwi melihat sebenarnya aksi deklarasi ini sebenarnya itu sebenarnya seperti apa apa yang Mas Nyarwi tangkap?
apakah ini kemudian hanya sebuah berbicara
Hanya sebuah bentuk ekspresi atau kita bisa katakan ini social movement?
Atau memang ada poin-poin negatif campaign yang tadi dikatakan oleh Mbak Irma ya dalam pesan-pesan yang disampaikan oleh kelompok ini?
Ya, sebenarnya begini.
Gerakan ganti presiden sebelum masuk ke peristiwa Neno dan kawan-kawan ya.
Itu bisa kita baca dan itu bukan fenomena baru sebenarnya.
Di Indonesia sekalipun.
Jadi gerakan ganti presiden itu bisa sebagai sebuah bentuk kudeta politik.
Itu sudah pernah terjadi.
Di era Soekarno berkali-kali.
Dan juga sebagai bentuk gerakan politik.
Dan itu sudah lama terjadi di era Bung Karno juga dan juga di era Pak Harto sudah berkali-kali.
Sampai kemudian gerakan ganti presiden sebagai kampanye politik.
Nah, sebagai gerakan politik ini kan macam-macam.
atau bahkan sekarang bisa orang yang biasa
Nah, kalau misalnya di zaman Pak Harto misalnya.
Itu gerakan politik ganti presiden misalnya nggak usah panjang ya.
Yang paling dekat misalnya sebelum itu ya.
petisi yang tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
80, 50 ya. 80. C50. Ya.
Itu adalah elit elit politik yang dulu para jenderal yang tidak mayoritas tidak.
Jadi gerakan sendiri bukan gerakan yang modelnya baru, tapi pernah dilakukan.
Bukan, cuma ada metamorfosis.
Kalau dulu itu cenderung sebagai gerakan kudeta.
Maka orang kemudian, makanya jangan heran misalnya kalau kita tidak heran.
Kalau elit elit masa lalu misalnya itu cenderung melihat gerakan ganti presiden.
Atau merasakan sebagai sebuah bahaya.
Memang bahaya kalau dia sebagai kudeta.
Karena mengancam presiden yang punya legitimasi yang sah.
Dan itu tidak boleh.
Sekalipun dalam alam demokrasi juga dilarang.
Nah, kemudian muncul sebagai gerakan politik.
Gerakan politik ini dulunya banyak dilakukan oleh elit.
Dan juga berkelindan dengan gerakan mahasiswa.
Maka kalau kita lacak beberapa gerakan gerakan penolakan turunkan presiden misalnya.
Di era Pak Bung Karno ke Pak Harto.
Di era Pak Harto 98 juga.
Di situ ada gerakan elit dan juga gerakan mahasiswa.
Nah, pasca sekarang ketika kita demokrasi.
Di alam demokrasi 99 sampai sekarang.
Gerakan ini itu bermetamorfosis menjadi gerakan politik.
Tapi juga banyak sebagai kampanye politik.
Misalnya contoh petisi yang muncul misalnya.
Misalnya kan banyak juga.
Di situ ada aksi aksi turunkan SBY.
Dalam arti ganti SBY atau SBY diminta turun misalnya.
Itu juga gerakan politik.
Tapi melibatkan gerakan massa juga.
Dan di situ sebenarnya juga ada kampanye politik.
Tapi itu kan era awal Presiden SBY memerintah.
Periode kedua maksud saya.
Nah, gerakan politik terjadi pernah di era Pak Habibie diturunkan.
Penolakan laporan tanggung jawab Presiden Habibie itu juga gerakan ganti presiden sebenarnya.
Kalau gerakan saat ini seperti apa?
Gerakan politik yang bagaimana? Yang baru.
Sehingga menuai banyak. Betul.
Yang baru kemudian yang bisa kita lihat adalah.
Yang itu juga bertemu.
Ketika gerakan ganti presiden tidak hanya monopoli elit.
Dan gerakan mahasiswa.
Bahkan gerakan mahasiswa relatif mungkin tidak ada kali ya.
Yang sampai hari ini minta turunkan atau ganti presiden.
Justru ini muncul sebagai gerakan massa.
Gerakan yang mungkin dimunculkan oleh.
Public figure yang mayoritas atau boleh dibilang tidak banyak dikenal.
Beberapa misalnya kayak Bu Neno itu kan artis.
Ada Bu Ratna Sarumpait juga.
Ada Ahmad Dhani artis juga politisi juga misalnya.
Nah, itu aktor aktor baru ini yang kemudian.
Nah, tapi ini kan sebenarnya juga bisa dilihat dari sebelumnya.
Februari 2018 kemarin misalnya.
Yang pencetus itu aktivis PKS.
Pak Mardhani Alisera misalnya.
Itu kan yang memunculkan itu.
Dan itu kemudian menjadi viral di online.
Di sosial media dan masuk kemudian muncul sampai hari ini.
Oke, jadi ini dari sebuah gerakan tagar begitu ya.
Tapi kemudian akhirnya diimplementasikan ke dalam gerakan kampanye politik tadi kalau menurut Mas Nyarwi.
Nah, tadi belum terjawab, apakah ini termasuk negatif campaign?
Atau ini sebenarnya hanya sebuah social movement biasa?
Nanti dijawab Mas Nyarwi.
Nanti saya juga akan minta tanggapan dari Mbak Irma dan juga Bang Andre.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Kita sudah banyak membahas mengenai bagaimana deklarasi 2019 ganti presiden.
Yang kemudian banyak penolakan juga.
Tapi menimbulkan pro dan kontra.
tadi mas nyarwi mengatakan ini sebenarnya bukan hal yang baru ya sebagai sebuah gerakan politik
Tapi kembali ke pertanyaan awal, Mas Nyarwi.
Apakah ini bentuk negatif campaign?
Atau sebenarnya sebuah pesan untuk kebebasan berekspresi.
Atau bagaimana ya Mas Nyarwi lihat?
Kalau misalnya melihatnya sebagai negatif campaign.
Itu kita harus melihatnya case by case dan konten yang dibawa.
Per konten yang
Konten yang dibawa sejauh ini seperti apa?
Kalau misalnya apa namanya.
Nah, ini yang saya lihat juga paradoks.
Pesan utamanya kan ganti presiden saja.
Tapi tidak diturunkan pada konten konten yang spesifik.
Di beberapa negara misalnya saya contohkan ya.
Banyak demo yang serupa ganti presiden tuntutannya.
Misalnya ketika Fran Olong berkuasa ya.
Kedua, dia sering juga di demo di Perancis.
Presiden Prancis sebelum Macron ya.
Pada misalnya kebijakan austerity program. Austerity itu istilahnya.
Pengetatan atau apa, kencangkan ikat pinggang lah istilahnya terlalu, dan ini merepotkan masyarakat gitu.
Kira-kira sehingga masyarakat diminta untuk berpuasa kira-kira.
Mengkonsolidasikan apa namanya? Betul, betul. Dan itu
Ya betul, dan melebarnya isu gerakan 2019 ganti presiden ini saya lihat berinteraksi atau bersinggungan dengan isu-isu keagamaan, politik identitas misalnya.
Dan ini nih yang kemudian tadi Bu Irma mengatakan, saya lihat itu mengkhawatirkan terkait dengan negatif campaign gitu.
Tetapi begini juga, karena oposisi juga ada kecenderungan melihat potensi gerakan ganti presiden ini sebagai momentum untuk mengkonsolidasikan dengan berbasis pada ikatan.
Generalisasi ya.
Ya, misalnya saya contohkan misalnya beberapa apa yang kita lihat baik di beberapa media online maupun.
Ahmad Dhani misalnya melihat juga itu dikaitkan dengan 2012, gerakan 2012 yang apa kemarin gitu ya.
Terus artinya ada isu isu keagamaan yang muncul yang itu saya lihat menjadi pengikat.
Nah, sebenarnya kalau misalnya itu dikembangkan pada isu isu yang terkait dengan policy, itu menurut saya lebih sehat.
Terlepas bahwa apakah ganti presiden ini sebagai gerakan politik.
Ya, gerakan.
Politik sosial juga di situ ataukah gerakan atau sebagai kampanye politik.
Tentu kalau dia sebagai kampanye politik, tentu ini juga belum memasuki masa kampanye politik dan itu tidak boleh.
Nah, cuma problemnya di sini, pelaku dari gerakan ganti presiden di sini sebagai pelaku kampanye itu kan bukan struktur resmi dari tim kampanye capres cawapres.
Dan KPU saya lihat di sini ada aturan yang kemudian menyulitkan juga karena aturan aturan itu kan mengikat kepada pelaku yang menjadi.
Nah ini apakah ini tim resmi apa tidak istilahnya.
Nah, itu saya kira juga apa namanya menyulitkan ya di regulasinya, mungkin daya jangkau regulasi menjadi terbatas.
Oke, karena orang-orangnya bukan orang-orang bagian dari partai atau mungkin tim sukses yang sudah disusun oleh masing-masing kandidat.
Bang Andre tadi mau menanggapi ini pesannya provokasi katanya.
Bahwa KPU dan Bawaslu itu sudah menyampaikan terang benderang di berbagai media kita bisa baca bahwa 2019 ganti presiden ini, gerakan ini bukanlah kampanye.
Itu sudah dinyatakan secara terang benerang oleh KPU dan Bawaslu.
Jadi kalau ada orang menyatakan ini kampanye terselubung atau apa ini bagian dari kampanye hitam, tidak benar.
Itu sudah dibantah oleh pihak KPU dan Bawaslu.
Nah, soal cara-cara premanisme tadi saya ingin menyampaikan bahwa Mbak Irma bilang Uni Irma nih.
Kami ini panik.
Sebenarnya yang panik itu siapa ya? Karena.
Yang ini kan aksi-aksi damai.
Gerakan-gerakan damai, social movement dari rakyat untuk menginginkan pergantian presiden.
Mereka berkumpul nyanyi Indonesia Raya, lalu nyanyi ganti 2019 ganti presiden.
Habis itu mereka bubar gitu loh.
Acara kan hanya semacam itu.
Tapi ada yang panik sehingga muncullah di mana mana mulai isu penolakan.
Lalu mulailah persekusi, mulailah penghadangan.
Nah, di sini kita menganggap, melihat terkesan ada indikasi pihak kepolisian tidak netral.
Sebenarnya ini sederhana kalau Mbak Neno dan kawan-kawan ini ingin menyuarakan aspirasi, kumpul, nyanyi Indonesia Raya.
Habis itu nyanyi 2019 ganti presiden.
Habis itu deklarasi selesai, selesai acaranya.
Tidak perlu dan tidak ada gerakan makar di sini.
Tidak ada gerakan angkat senjata.
Tidak ada perlu kita takut.
Ditakuti.
Tapi ternyata gerakan ini meluas.
Kita lihat di media sosial 80-20% kan kekuatannya.
Lalu di mana-mana dibicarakan oleh masyarakat.
Sehingga muncullah kepanikan.
Jadi Mbak Irma bilang kita panik itu sebenarnya menutupi kepanikan Uni Irma ini dan kawan-kawan.
Sehingga muncullah kepanikan.
Mulailah penghadangan di mana-mana.
Anda bayangkan, boleh nggak orang demonstrasi di dalam bandara?
Atau nutup pagar bandara.
Kok polisi diam?
Contoh kasus di Pekanbaru.
Neno tertahan di dalam pagar.
Lalu abis itu maghrib itu orang 30 orang tuh udah hilang.
Lalu masa penjemput Mbak Neno 500 orang ada di depan.
Yang 500 nggak bisa masuk jemput, Mbak Neno nggak bisa keluar.
Sampai malam Mbak Neno disuruh pulang ke Pekanbaru, ke Jakarta dari Pekanbaru.
Nah, ada apa ini?
Jadi indikasi yang Anda maksud adalah ketidak.
Menghalangi itu.
Sudah tidak ada.
Iya, ada indikasi seperti itu.
Meskipun polisi beralasan ini alasannya keamanan.
Kan itu hak kalau membaca Undang Undang Nomor 9 tahun 1998 itu.
Memang ada pasal 15 ya.
Ada hak subjektif kepolisian.
Polisi punya wenang melihat kondisi di lapangan.
Tapi kan kita bisa menilai apa namanya melalui pernyataan pernyataan.
Apa yang terjadi di lapangan kita bisa melihat.
Saya ingin menyampaikan pesannya Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Bahwa kita itu berkomitmen bahwa pemilu ini harus kita sambut sebagai festival yang riang dan gembira.
Jadi saya ingin berharap yang tidak sepakat 2019 ganti presiden ini juga silahkan bikin.
festival yang gembira
Bikin aksi aja.
Bikin lagu Indonesia Raya, nyanyi 2019 Jokowi lanjutkan.
Tanpa perlu menghadang Mbak Neno dan kawan-kawan.
Baik, Mbak Irma, tidak ada yang perlu ditakuti sebenarnya.
Yang takut siapa?
Terus yang panik siapa?
Kalau kita panik kita turun ke bawah gitu ya.
Ini kita nggak pernah turun.
Kalau masa yang turun tadi itu belum ini?
Sekarang gini ya, harusnya Nino tuh bersyukur.
Andre ini harusnya bersyukur loh.
Pak Jokowi tidak seperti Pak SBY.
Sahabat saya Ferry Juliantono ketika itu.
Ya, di BBM loh, nurut apa namanya kenaikan BBM.
Kemudian Ferry itu di satu pertemuan.
Bicara kepada audiens.
Siapa yang berani nurunkan foto SBY kalah?
Siapa yang berani menurunkan SB kalah?
Akhirnya ada yang nurunin ketika itu.
Itu ditahan loh, Ferry.
Tapi masalahnya ketika selesai ditahan.
Dia masuk Demokrat.
Ya kan ketidakkonsistenan menurut saya ya.
Ini sahabat saya satu ini.
Nah, menurut saya.
Bersyukur loh, Pak Jokowi itu tidak seperti itu.
Ini kan yang menghadang ini kan masyarakat yang tidak suka.
Kalau teman-teman ini bilang bahwa ganti presiden dia itu punya hak dia.
Tapi ada juga dong hak rakyat yang juga nggak suka gitu.
Tapi kan nggak perlu menghadang seperti itu.
Saya.
Jadi menurut saya harusnya fair gitu.
Polisi udah cukup fair kok.
Kan polisi itu punya diskresi menyetujui atau menolak.
Ketika demo yang akan dilakukan itu akan punya negatif.
Punya potensi.
Mengganggu keamanan nggak?
Kalau dia dirasakan mengganggu keamanan karena banyak yang protes protes protes.
Yang mengancam segala macam kalau ini terjadi segala macam begini begini.
Bukan polisi berpihak.
Saya kira bukan seperti itu.
Jadi menurut saya seperti yang disampaikan beliau.
Sudahlah, kalau nggak panik, nggak usah turun ke mana-mana bro.
Kita tunggu nanti 2019 kita demo, kita adu program.
Saya udah bilang sama Andri juga.
Kalau kita hari ini, kita ini bukan nggak jual.

Kita jualan program.
Tapi kalau oposisi itu jualan harapan, jualan mengadu-adu emosi masyarakat.
Wajar, orang oposisi kok.
Tapi kalau kita kan kita udah jelas.
Kerja kita udah jelas kok.
Kita sampaikan kepada publik ini loh.
Nah, kalau masih ada yang belum paripurna dari Jokowi JK hari ini.
Menurut saya wajar baru 4 tahun.
Nawacita itu memang disusun untuk dua periode.
Makanya kita harus dukung dua periode.
Oke, oke. Mas Nyarwi melihat.
Ada yang ingin Mas Nyarwi tambahkan?
Ini sebenarnya kalau kita bisa lihat ini sebagai sebuah apa ya, simbolik convergence atau bagaimana ya?
Bahwa ini kemudian mereka yang punya satu pendapat yang sama berkumpul disatukan dalam satu tagar.
Kemudian melakukan aksi atau melakukan deklarasi dan sebagainya.
Problemnya begini ya.
Kalau misalnya argumen argumen apakah itu ganti presiden ya.
Atau misalnya berdua periode itu dibangun dengan apa misalnya.
Isu isu yang spesifik.
Artinya policy-nya misalnya dikritik dengan policy-nya, apa yang tidak maksimal dan seterusnya.
Itu mungkin akan memunculkan diskursus publik yang lebih sehat.
Nah, yang membahayakan adalah.
Kalau misalnya itu berkait dengan hal hal yang sifatnya identitas dan emosional ya.
Bisa identitas, bisa terkait isu keagamaan, bisa hal yang emosional, pokoknya, pokoknya.
Nah, yang pokoknya ini kan nggak ada diskusi lagi ya.
Kalau sudah begini nih yang menurut saya kadang menyulitkan juga tidak ada diskursus yang muncul.
Bukankah mereka juga mengangkat isu ekonomi misalnya rupiah dan lain-lain?
Betul, tapi itu tidak diangkat sebagai diskursus publik.
Apa yang menjadi latar belakang.
Apakah misalnya.
2019 ganti presiden.
Ataukah misalnya dua periode misalnya.
Justru itu yang penting menurut saya perlu diangkat.
Nah, terkait dengan misalnya soal apa namanya isu isu yang terkait dengan etika ya.
Etika dalam komunikasi publik di sini, komunikasi politik.
Mungkin elit bisa memanage itu dengan baik.
Nah, problemnya kalau kita sudah berhadapan dengan massa di tengah polarized.
Masyarakat saat ini.
Betul saat ini.
Itu kadangkala juga menyulitkan.
Saya contohkan misalnya begini.
Salah satu dilema misalnya Presiden Jokowi di sini kita lihat sebagai di sini memegang peran di tiga titik sekaligus.
Yang pertama, dia sebagai kepala negara.
Tentu dia harus menjaga semuanya ya.
Tapi jika kepala pemerintahan, setiap kebijakan yang dilakukan itu juga punya implikasi kan.
Paling tidak begini, misalnya saya contohkan ada garis tegas bahwa keamanan dan sebagainya nggak bisa ditawar.
Tapi kemudian dampaknya negatifnya apa?
Juga ada kan.
Nah, ini akan nanti kita ulas lebih dalam lagi.
Apa kemudian dampak bagi masing-masing capres-cawapres dari sejumlah apa namanya?
Pro kontra yang terjadi hari ini dan juga kemarin terhadap pilpres nanti dan juga mungkin juga terhadap petahana ya.
Karena yang saat ini tengah apa namanya punya yang masih berkuasa lah kira-kira begitu.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Oke, dari pro kontra yang terjadi mengenai deklarasi 2019 ganti presiden.
Tadi terakhir Mas Nyarwi tentu ada sedikit menyinggung bagaimana kemudian ini berdampak terhadap petahana ya.
Tapi kalau terhadap dua kandidat capres-cawapres, aksi ini siapa sebenarnya untung dan siapa yang rugi ya?
Ya, dua-duanya bisa mengambil keuntungan, tapi dua-duanya juga bisa dirugikan.
Dirugikannya kalau petahana apa, kalau penantang apa?
Kalau misalnya keuntungan misalnya yang bisa didapat dari Pak Jokowi misalnya.
Kalau misalnya di dalam merespon gerakan 2019 ganti presiden Pak Jokowi dipandang sukses.
Sukses dalam artian tetap memberikan ruang untuk berdemokrasi gitu, menyuarakan pendapat.
Kemudian melindungi juga dari isu isu yang sifatnya apa dari hal yang terkait dengan kekerasan.
Juga kemudian bahkan ikut mendengarkan apa saja yang dikeluhkan dan diinginkan oleh kelompok kelompok yang ingin ganti presiden seperti itu.
Kemudian menunjukkan program solusi, bisa jadi malah mereka akan mendukung Pak Jokowi, bisa jadi.
Tetapi misalnya kalau kemudian ada tindakan tindakan manajerial dalam respon isu ini yang kurang maksimal.
Sehingga muncul hal hal yang negatif misalnya, atau bahkan Pak Jokowi dan timnya dianggap tidak responsif terhadap suara suara yang diteriakkan gerakan ganti presiden.
Bahkan dianggap represif.
Ya, itu yang kemudian apa namanya?
Menggerus, bisa berpotensi mengurangi elektabilitas Pak Jokowi.
Nah, sama juga pada konteks petahana. Kita perlu melihat gerakan ganti presiden ini pelakunya itu kan sebenarnya bukan elit dalam arti elit public figure papan atas.
Tapi banyak di situ ada artis, di situ bahkan simbol Nino sendiri di sini adalah emak-emak gitu kan.
Kata mama ini sudah dimonopoli oleh kelompok apa.
Sana loh Mbak Irma, jadi walaupun berusaha direspon dengan itu.
Nah di situ misalnya.
Kalau misalnya mampu memunculkan gelombang, bukan hanya di kelompok ini saja, tapi meluas ke kalangan pelajar, kelas menengah.
Ada problem yang dianggap real ya, dan itu perlu tunjukkan ke mereka. Misalnya kalau mereka bisa berhasil menunjukkan itu.
Itu bisa jadi menguntungkan kubu Prabowo. Saya contohkan misalnya indikasi, tidak efek dari itu.
Ini kan perlu dilihat dengan data survei kalau melihat itu.
Indikasi bahwa setelah pasangan capres capres kemarin dideklarasi.
Itu kan data LSI kemarin yang juga didiskusikan kan ada walaupun masih jauh di bawah Pak Jokowi Ma'ruf.
Tiga segmen apa?
Yang pertama adalah pemilih pemula, yang kedua termasuk di situ bisa dikoreksi nanti pelajar juga.
Yang ketiga termasuk di sini ibu mama itu ya, komunitas itu. Nah.
Maksud saya adalah ini potensial bisa ditarget oleh mereka atau kelompok yang menjadi pendukung gerakan 2019 ganti presiden.
Sebenarnya juga ada problem terkait ini agak keluar dikit terkait kultur politik kita.
Kalau di banyak negara demokrasi itu elit elit itu kan pemimpin partai, capres, cawapres atau kandidat itu berani di depan berbicara.
meyakinkan publik bahwa ini harus ganti presiden atau ini dua periode misalnya
Ini harus ganti presiden atau ini dua periode.

Ini yang berbicara kan orang lain. Kita terbiasa dengan publik atau masyarakat biasa yang kemudian meneriakan itu.
Saya contohkan misalnya ketika misalnya Frank Olong masih berkuasa.
Jean-Luc Mélenchon termasuk juga Marine Le Pen dalam konteks politik Perancis.
Itu dalam rally rally biasa.
Bahwa ini harus segera turun. Kita nanti kira-kira akan ganti presiden dalam pemilu berikutnya.
Tapi mereka lantang dan publik paham elit ini omong apa, isunya apa, apa yang mau dibawa.
Kalau ini dilempar ke kira-kira justru banyak di level masyarakat.
Repotnya adalah karena ini menjadi isu yang sifatnya massa dan meluas kalau diskursusnya tidak berlangsung sehat.
Masuk ke isu isu yang sifatnya emosional dan ini menurut saya kurang.
Jadi ada untung dan ada ruginya sebenarnya ya apa yang terjadi pada belakangan ini.
Ya ini seperti bola liar.
Bola liar akhirnya, oke.
Ini bola liar, bagaimana kemudian pihak petahana, Mbak Irma menanggapi ini, menyikapi ini, agar kemudian tidak ini menjadi bola liar yang mungkin bisa merugikan Jokowi Ma'ruf?
Ya justru itu, seperti saya bilang tadi, sebagai petahana kan serba salah ya.
Pak Jokowi tidak boleh mengintervensi hukum melalui Kapolri atau kepolisian.
Nah, polisi sebagai pamong rakyat tentu kan mengambil sikap, dia punya diskresi menyetujui dan tidak menyetujui dengan alasan-alasan yang memang bisa dipertanggungjawabkan. Ya.
Nah, artinya ketika ini terjadi gesekan antara satu dan yang lain, tentu yang akan dirugikan kan pasti petahana.
Karena petahana kan masih presiden, masih pemerintah.
Nah, ini yang sebenarnya kita tahu bahwa ini strategi yang buruk.
Yang dilakukan buruk sekali gitu ya.
Jadi mukul orang pakai tangan orang lain. Nah, ini.
Ini sebenarnya ini seperti itu.
Maka kemudian yang harus kita pahami adalah begini.
Tolong juga kita saling menghargai.
Menghargai satu sama lain.
Kalau pihak sana tidak ingin.
Maka jangan juga gitu ya.
Maksain diri untuk ganti presiden.
Karena saatnya belum tiba.
Ketika election dilakukan maka baru ganti presiden.
Kalau sekarang belum bisa lakukan itu.
Yang bisa dilakukan oleh Nino Warisman itu bukan ganti presiden.
Ya kan, pilihlah presiden baru.
Nah, kalau ganti presiden itu harus melalui prosedur yang benar.
Konstitusi kita menyatakan.
Harus melalui mana?
Harus melalui DPR.
Harus melalui MK.
Harus melalui MPR.
Kan itu yang harus dilakukan.
Jadi jangan kayak orang nggak ngerti hukum dan undang-undang gitu loh ya.
Kalau melakukan sesuatu.
Etika politiknya juga harus dikedepankan gitu.
Kalau tadi Andre bilang.
Kita sambut apa namanya pemilu nanti dengan riang gembira gitu.
Lagi girang gembira gimana kalau ganti presiden isinya caci maki kok.
ya itu kata dan perbuatan nggak sama
Kata dan perbuatan nggak sama.
Kalau riang gembira.
Ya jangan lakukan itu.
Kita debat soal program aja.
Nggak usah nurun-nurunin pasukan sampai ke bawah-bawah.
Silakan Bang Andre.
Kemudian tadi ada sudah dijelaskan untung ruginya bagaimana.
Saya mau mengklarifikasi Mas Nyarwi.
Kalau kita baca lirik lagu 2019 ganti presiden itu nggak ada cerita.
Sara sama sekali ya.
Bahwa yang dibicarakan itu harga-harga naik gitu.
Cari kerja susah.
Itu isu-isunya ya yang dibawa.
Bahwa aksi 2019 ganti presiden itu bukan bicara SARA.
Tapi bagaimana mereka menyuarakan aspirasi.
Suatu gerakan rakyat, social movement.
Menyalurkan aspirasi bahwa ada keinginan masyarakat, keinginan rakyat untuk mengganti presidennya di 2024.
Itu satu ya.
Jadi tidak ada isu SARA di sini.
Itu satu.
Ya.
Mas Nyarwi silahkan cari.
dua ribu sembilan belas ganti presiden tidak ada bicara isu sara
Yang dibicarakan semua ekonomi.
itu yang pertama
Yang kedua adalah.
Agak paradoks ya.
Uni Irma ini selalu bicara tadi panik, panik, panik.
Kubu 2019 ganti presiden.
Memang kenyataannya begitu.
Kalau panik itu tentu kita lihat ya.
Bagaimana kita lihat bagaimana yang panik ini yang menghadang ya.
Menghadang di mana-mana.
Perempuan dipersekusi di bandara.
Itu kan contoh kepanikan.
Lalu saya ingin menyampaikan.
Tagarnya saja 2019 ganti presiden.
Kan 2019 ganti presiden.
memang targetnya memang dua ribu sembilan belas
Pas pemilu itu presiden diganti.
Jadi saya rasa ini bukan makar, berulang kali Bawaslu dan KPU menyatakan ini.
Bukan kampanye hitam.
Saya rasa ini hanya gerakan masyarakat ya.
Kenapa harus takut?
Kenapa harus panik?
Kenapa harus menghadang?
Kalau Anda nggak sepakat.
Gerakan yang lain.
Sebenarnya kalau kita benar benar bisa menerima perbedaan.
Masalahnya karena kita panik.
Kekuasaan itu melenakan.
Akhirnya muncullah penghadang-hadangan dengan cara-cara premanisme.
Satu lagi yang penting.
Menyinggung soal penangkapan penangkapan ya.
Di zaman Pak SB kita tahu Pak Jokowi juga gemar melakukan penangkapan penangkapan.
Kita ingat Ustadz Al Khotot ditangkap di hotel.
Mau aksi besok.
Sampai sekarang ditahan berbulan-bulan ya.
Sebentar, ditahan berbulan-bulan.
jangan bicara fitnah
Fitnah di dong, orang-orangnya aja di luar kok bisa.
Setelah itu dilepas.
Kau jangan bicara, jangan selalu bicara fitnah dong.
Ini nggak fitnah, fakta.
Al Khotot ditahan.

Oleh pihak kepolisian.
Habis itu dilepas tanpa proses pengadilan.
nah ditahan pas kok
Tanpa proses pengadilan.
Kalau memang orang itu salah.
Digeser ke pengadilan.
Sehingga pengadilan memutuskan.
Apakah Al Khotot ini bersalah atau tidak.
Bukan ditangkap tanpa proses. Itu pada kasus.
Bukan hanya Al Khotot.
Sri Bintang Pamungkas juga itu.
Ditahan juga berbulan-bulan.
Tapi tidak sampai proses pengadilan.
Maksud saya ini kan cara-cara.
Persis seperti zaman Orde Baru.
Meskipun Pak SB mungkin melakukan penangkapan.
Terhadap Bang Ferry.
Tapi beliau melalui proses pengadilan.
Proses hukum yang berkeadilan.
orang yang berbeda pendapat
baik mbak andre
Kita kembali ke topik.
Rentetan aksi ini.
Tentu berdampak terhadap capres.
Dan juga cawapres.
Ini nanti Bang Andre mungkin bisa jawab.
Dengan penolakan-penolakan ini.
Sebuah kampanye yang kurang baik juga.
Untuk Pak Prabowo atau
Dengan adanya penolakan yang cukup banyak.
Di beberapa kota ini.
Tidak bisa dihindari juga ya.
Apakah ini tetap akan dilanjutkan?
Sampai dengan nanti.
Nanti kita bahas.
Di segmen terakhir.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap bersama kami.
kita kembali di prime news
ini segmen terakhir
Oke.
di segmen terakhir
di segmen terakhir
di segmen terakhir
di segmen terakhir
di segmen terakhir

Um,
Dari dialog kita pada hari ini.
Malam hari ini.
Bang Andre tadi ya.
Nanti satu-satu juga sembari melengkapi.
Dengan adanya sejumlah pro kontra ini.
Akan tetap dilanjutkan.
Dan bagaimana menyikapi.
Kalau ini kemudian justru berubah.
Dari Pak Prabowo.
Mungkin publik jadi terframing.
Ini kok ditolak di mana mana.
Adalah aksi masyarakat.
Tidak ada hubungan dengan.
Sehingga kami tidak.
Di seluruh Indonesia.
Itu pertama ya.
Bagian kepanikan rezim ya.
Karena kalau rezim itu.
Di berbagai tempat.
Saya nggak dibubarkan.
Kan tuh sama Kadiv Humas.
Ini kampanye di luar jadwal.
Padahal kita lihat ya, pengumuman di mana-mana ini deklarasi ini deklarasi ini.
Tapi Kadif Humas tidak perlu menyatakan ini acara ini apa namanya kampanye di luar jadwal.
Ini kampanye di luar jadwal, nggak ada.
Tapi kalau aksi 2019 ganti presiden, dinyatakan kampanye.
Padahal Bawaslu dan KPU menyatakan ini adalah kebebasan ekspresi.
Sekali lagi itu pernyataan Bawaslu dan KPU.
Saya rasa kita tidak usah terlalu panik. Setiap masyarakat punya ekspresi untuk mengungkapkan hak mereka.
Ada undang undangnya yang mengatur dan ini bukan kegiatan makar konstitusional.
Kalau memang 2019 Jokowi ingin dilanjutkan, silahkan juga bikin aksi saling hormat menghormati saja.
Sebenarnya ini sederhana, tidak perlu dihadang, tidak perlu dipersekusi, biarkan ini bikin aksi.
Yang Jokowi lanjutkan.
Juga bikin aksi sehingga kita belajar saling menghormati perbedaan pendapat.
Kita belajar menghormati perbedaan pilihan. Ini yang penting.
Jadi ini pasti teman-teman di relawan ini akan tetap melanjutkan ya, Mas?
Saya nggak tahu, nggak mengerti.
Tapi kan bukan Partai Gerindra juga dekat dengan orang orang yang ada di situ.
Teman-teman itu sering berdiskusi dengan wakil ketua umum kami, Bang Fadli.
Tapi itu pribadi, bukan koordinasi.
Jadi itu hak hak 2019 ganti presiden apakah akan lanjut atau tidak.
Tapi yang jelas penolakan-penolakan itu bagian dari kepanikan orang yang
Jadi justru bukan mengurangi dukungan buat Pak Prabowo ya, justru menambah.
Anda bayangin perempuan seorang Neno Warisman dipersekusi berjam-jam ditahan.
Emang kenapa takut dengan seorang Neno Warisman? Ini.
Ini yang luar biasa Republik Indonesia ini gitu loh maksud saya.
Jadi kalau Anda nggak sepakat, ya Anda bikin gerakan lagi, bikin acara lagi gitu loh.
Nggak usah harus dihadang. Bikin lagu lagi gitu. Iya, dilempar-lempar mobilnya, diserbu bandaranya.
Kan saya rasa inilah pelajaran kita, ini PR kita bersama seluruh bangsa Indonesia.
Agar bisa saling menghargai perbedaan pendapat.
Ya mudah-mudahan lah timnya Pak Prabowo, timnya Pak Jokowi terus bekerja sama.
Mensosialisasikan kepada seluruh warga Indonesia.
Agar tujuan kita bersama pemilu aman, damai, bermartabat, serta riang dan gembira bisa terwujud.
harapannya seperti itu
Mbak Irma, seperti apa melihat ini ke depan?
Tentu ini menimbulkan eskalasi ya antara masa yang pro dan juga kontra.
Dan tampaknya juga ini akan tetap dilanjutkan.
Sebaiknya seperti apa ini kemudian nanti dikelola aksi aksi seperti ini?
Nah, inilah saya bilang Andri ini tidak satu kata dan perbuatan. Kenapa tuh?
Kalau mau bilang pemilu yang riang gembira, aman, tenang.
Kok nyuruh orang berhadap-hadapan yang menolak dan yang minta ganti presiden.
Inilah, ya kan ini nggak benernya nih.
Tidak satu kata dan perbuatan.
Riang gembira, apa namanya, tenang segala macam, tapi disuruh orang berhadapan-hadapan.
Nah, yang kedua, saya mau kasih gambaran lagi nih.
Kalau yang nolak ini kan berbeda-beda masyarakatnya.
Ini yang di Surabaya, ini yang di ini.
Tapi kalau Neno Warisman dia terus loh keliling.
Keliling, belusukan ke mana-mana.
Nah, terus yang saya mau yang
Yang kemudian Andre bilang bahwa ini adalah masyarakat.
Dia sendiri kok ke mana-mana timnya.
Ini kan sudah didesain.
Kalau yang nolak ini masyarakat.
Bukan tim, masyarakat sendiri yang nolak.
Kalau Nino itu kan tim.
Yang katanya tadi selalu konsultasi dengan Fadli Zon.
Ya kan itu udah bisa kita tangkap.
Jadi jangan bersilat lidah bilang ini bukan bagian dari kita.
Udahlah, masyarakat udah tahu persis kok. Terus.
Nah, yang ketiga.
Belusukan ke daerah-daerah.
Kalau sekedar Jokowi dua periode ada deklarasi kan selesai deklarasinya.
Ya, yang melakukan deklarasi siapa?
Tapi kan ini Neno keliling-keliling.
Kan?
Kata wong Palembang keliling-keliling dia.
Mano pulo ini keliling-keliling.
Ngaku rakyat.
kalau yang nolak ini kan rakyat banget
Rakyat Surabaya, rakyat Pekanbaru.
Nah, kalau ini kan enggak.
Jadi di mana benarnya?
Nah, ini yang saya ingin garis bawahi.
Jadi Adinda Andre.
Ayo kita sama-sama ke depan.
Ya, menjaga Indonesia ini ke depan menjadi lebih baik.
Tolong hargai juga bagi teman teman yang tidak sepakat.
Jangan kalau di beliau, ah ini benar.
Tapi kalau orang lain salah.
Jangan selalu mencari pembenaran pembenaran politik lah.
Kalau kita mau bicara fair.
Ya, satu kata dan perbuatan.
Jangan riang gembira tapi ya udah bikin aja lagi sama-sama.
Akhirnya kan beradu.
Kalau beradu, siapa yang akan
Dan yang terpenting masyarakatnya supaya tidak jadi ricuh begitu ya Mbak Irma.
Kalau diadu, yang akan rugi siapa?
Ya persuasi pemerintah.
Ya itu akan Jokowi yang kena.
Kan sengaja mancing-mancing gitu loh.
Supaya terjadi keributan gitu ya. Habis.
Kalau ribut, pemerintah langsung disalahin.
Oke, Mas Armi terakhir.
Akan seperti apa kemudian?
Gerakan-gerakan ini sampai kita nanti akan masuk ke kontestasi Pilpres 2019.
Ya, saya ingin menyampaikan tiga poin aja ya.
Yang pertama begini.
Munculnya gerakan 2019 ganti presiden.
Ini kan sebenarnya kalau mau kita lihat.
Karena ruang dalam tanda petik oposisi yang langsung di formal politik ya.
Di political system, di parlemen, antar elit itu relatif tidak apa.
Tidak ada ruang yang memadai.
Bahkan elit cenderung apa?
Akomodatif satu sama lain ya.
Akhirnya kan ekspresi.
Ekspresi itu tumpah.
Tumpah ke media sosial.
Kemudian tumpah ke jalanan.
Nah, di situ kemudian ada problem juga terkait dengan kecenderungan polarized society masyarakat kita.
Yang hari hari tahun terakhir ini kan ada unsur apa.
Kekuatan polarisasi itu muncul atau tampak.
Dan kadangkala ini mengkhawatirkan.
Mengkhawatirkan bagi rezim sendiri.
Artinya pemerintah yang berkuasa.
Punya tanggung jawab moral.
Juga sisi lain juga.
Saya kira juga masyarakat juga sama mengalami.
Sehingga penolakan itu ada.
Maupun yang kontra juga.
Ada, artinya unsur itu selalu ada.
Nah, kemudian yang poin yang ketiga begini juga.
Ini gerakan ganti presiden itu harus dilihat di dua aspek.
Sebenarnya juga kemajuan bagi demokrasi.
Kita juga harus kita lihat.
Karena di tengah boleh dibilang oposisi yang relatif berantakan di parlemen.
Ya kan, parpol yang model koalisi dan arahnya kadangkala bisa berubah ubah terus.
Itu kan menghasilkan narasi politik yang tidak koheren.
Artinya parpol di periode lalu mendukung si A, periode ini gabung. Berbeda.
Itu bagi publik juga sebenarnya tidak terlalu banyak menolong untuk mereka memahami posisi partai.
Nah, dalam narasi politik itu kan juga ada unsur fidelity ya.
Jadi di sini apa maksudnya?
Kepercayaan nilai nilai yang melekat pada publik masyarakat.
Itu yang akan menentukan orientasi dia itu ke arah mana di tengah narasi politik yang dibangun elit.
Tidak perlu dikhawatirkan juga sejauh tidak ada kekerasan dan seterusnya ya.
Gerakan gerakan itu muncul baik yang ganti presiden maupun yang pro.
Artinya dua periode lanjutkan misalnya seperti itu.
Itu tidak perlu dikhawatirkan juga.
Karena apa? Masyarakat itu punya value, punya nilai di dalam narasi politik itu fidelity tadi misalnya.
Yang dia itu akan percaya, mana yang bisa dia percaya.
Berdasarkan apa? Pengalaman dia.
Berdasarkan apa? Persepsi yang dia yakini.
meskipun ada yang pro dan kontra dengan segala aksi aksinya begitu ya
Nanti tentu akan ada yang cenderung mendukung.
Misalnya yang ganti presiden dia ikut atau cenderung bahkan dia menolak.
Walaupun misalnya dia diteriak.
dia mau diganti presiden tapi dia apanya yang mau diganti
Atau misalnya dua periode misalnya dia bilang, wah udah capek bro, misalnya begitu.
Nah, artinya apa? Percayakan kepada masyarakat gitu.
Sejauh tentu saja ini tanggung jawab yang berat.
Kita perlu apresiasi apa?
Pihak kepolisian. Memang ini paling berat. Kenapa?
Sebagai salah satu representasi tangan pemerintah, tangan negara, di situ ada tanggung jawab moral.
Artinya citra presiden, baik presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan, dan presiden sebagai incumbent, Mbak Irma, itu dipertaruhkan juga di situ. Iya.
Dilematis begitu ya?
Ya, artinya itu.
Dan kita tentu berharap semua bisa berjalan lancar.
Apa pun apa namanya bentuk menyampaikan pendapat.
Dan tidak ada hal-hal yang sifatnya kekerasan yang memang dikhawatirkan ya terjadi menjelang kita akan masuk ke masa kampanye Pilpres 2019 nanti.
Terima kasih banyak Bang Andre, Mbak Irma, terima kasih.
mas aryo terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini